Anda masih bersama CNN Indonesia Live.
Kepolisian Bali melakukan perubahan pola pengamanan terhadap rombongan Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud.
Menjadi lebih maksimal pada malam hari.
Hal ini dikarenakan rombongan Raja Salman lebih banyak keluar pada malam hari.
Rombongan Raja Salman mendatangi sejumlah mal di kawasan Kuta.
Untuk belanja atau memilih kawasan hiburan malam di kawasan Legian.
Sejumlah polisi disiagakan di beberapa titik, terutama di kawasan Legian.
Yang memang menjadi pusat berkumpulnya wisatawan baik domestik maupun mancanegara.
Untuk menikmati suasana hiburan malam.
Kita banyak juga merubah pola karena kita lihat bahwa lebih banyak kegiatan pada waktu malam.
Untuk shopping dan ke tempat-tempat hiburan.
Berarti Bali ini nyaman bagi keluarga raja dan krunya.
Untuk mengetahui seperti apa agenda akhir pekan Raja Salman dan rombongan di Bali,
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia,
Nyoman, ini sepertinya raja dan rombongan jatuh hati kepada Bali.
Memperpanjang masa liburan sampai tanggal 12 Maret.
Tapi berbicara mengenai akhir pekan, apa kegiatan Raja Salman di akhir pekan ini khususnya?
Ya, Rian, memang rencananya Raja Salman akan meninggalkan Bali.
Besok pagi sekitar pukul 10.30 WITA.
Dan ada 3 pesawat yang akan meninggalkan Bali dari Kerajaan Saudi Arabia.
Masing-masing akan menuju ke Haneda, Jepang.
Sesuai dengan lawatan berikutnya setelah berpelesiran selama hampir 9 hari di Pulau Bali ini.
Rian, memang ke mana mereka pergi atau rombongan ke mana pergi?
Termasuk juga raja ke mana pergi, tidak ada informasi yang bisa memastikan.
Karena lebih banyak raja sendiri, Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud lebih banyak menikmati.
Suasana di Pantai Geger di belakang hotel tempat mereka menginap.
Dan biasanya di pagi hari hingga siang hari raja berada di, ini menurut informasi dari pihak keamanan.
Raja berada di seputaran pantai, artinya di restoran.
Maupun biasanya sekitar pukul 13 siang karena cuaca yang sangat panas.
Raja biasanya berendam atau membenamkan tubuhnya di Pantai Geger yang memang berwarna biru.
Dengan pasirnya yang putih, Rian.
Dan di saat Raja Salman berjalan menuju pantai, biasanya hanya aparat-aparat keamanan tertentu saja.
Yang boleh mengamankan dan terutama dari pihak keamanan dari Raja Salman.
Dan biasanya pihak keamanan lain diminta untuk tiarap, tidak melihat apa yang dilakukan oleh Raja Salman.
Begitupun dengan pihak pengamanan laut, ketika Raja Salman diinformasikan akan berendam.
Atau menikmati air Pantai Geger, maka pihak keamanan laut yang berada 1 mil dari Pantai Geger.
Akan mempersiapkan diri ataupun melakukan patroli-patroli di sekitaran pantai atau laut di Nusa Dua.
Memang untuk keluarga yang lain lebih banyak melakukan kegiatan ataupun menuju objek-objek wisata.
Dengan tanpa pengetahuan dari pihak keamanan.
Artinya mereka keluar hanya dengan mobil yang sudah disewa, kemudian dengan sopir menuju ke obyek-obyek wisata.
Yang mereka inginkan.
Dan di malam hari biasanya mereka melakukan wisata belanja, baik termasuk juga melakukan atau berkunjung.
Ke tempat-tempat hiburan.
Malam atau semacam kafe tempat mereka menikmati malam di Pantai Kuta maupun di seputaran Legian dan Seminyak, Rian.
Baik, berarti memang Raja dan juga rombongan mungkin ingin sangat santai menikmati Bali ya, seperti itu Beli Nyoman.
Nah, kalau kita berbicara juga mengenai aktivitas yang dilakukan oleh rombongan kerajaan lainnya juga pada hari sebelumnya.
Memang menyatakan bahwa mereka cukup menikmati sejumlah atraksi ataupun hiburan yang disediakan di malam hari di Bali.
Tempat-tempat seperti apa sebenarnya yang
Benar-benar menarik perhatian bagi rombongan kerajaan Arab Saudi ini untuk menghabiskan waktu mereka selama di Bali, Nyoman?
Ya, Rian, selama 9 hari, hampir 9 hari menikmati pelesiran di Bali, memang beberapa rombongan maupun keluarga Salman.
Yang memang kita tidak bisa identifikasi apakah itu pangeran atau hanya rombongan saja yang menikmati obyek-obyek wisata.
Mereka menikmati objek wisata yang salah satunya adalah objek wisata hutan kera yang ada di Ubud.
Kemudian juga di sawah terasering yang ada di Tegalalang.
Mereka biasanya hanya berjalan-jalan, kemudian berfoto selfie ria atau bersuap foto di tempat-tempat tersebut.
Dan di sore hari mereka melakukan kegiatan atau berbelanja oleh-oleh.
Seperti kemarin misalnya ada yang membeli kopi luwak, kemudian ada yang membeli kerajinan-kerajinan.
Termasuk juga ada beberapa pengrajin mebel yang sempat didatangi oleh rombongan keluarga Salman.
Dan bahkan hari ini.
Pada pukul 9 tadi pagi, beberapa kargo yang memang memuat di antaranya barang-barang yang mungkin merupakan souvenir.
Sudah mulai dibawa ke kargo atau mulai dibawa ke Bandara Igusti Ngurah Rai Bali.
Nah, untuk menikmati sampai saat ini belum ada informasi apakah Garuda Wisnu Kencana maupun Uluwatu.
Sudah didatangi oleh Raja Salman sendiri.
Artinya pihak keamanan tetap menjaga Pura Uluwatu dan Garuda Wisnu Kencana yang memang.
Awal-awal memang disurvei oleh tim Advan, namun hingga saat ini belum ada informasi apakah Raja akan menikmati di akhir pekan ini.
Sementara memang ada informasi dari pihak keamanan sempat Raja Salman keluar dari hotel dengan hanya mengendarai kendaraan mobil mewah.
Dengan beberapa pengawal saja keluar dari hotel di malam hari dan kemungkinan hanya menikmati jalan-jalan yang ada di seputaran Nusa Dua.
Maupun di Kuta maupun Seminyak.
Ini tanpa pengawalan dari pihak keamanan yang ada di
Atau pihak TNI dan Polri yang memang mengamankan di luar atau di tempat-tempat obyek-obyek wisata yang dikunjungi.
Seperti itulah pola karena memang Kerajaan Salman atau Raja Salman sendiri beserta rombongan memang ke Bali untuk liburan, pelesiran.
Dan sepertinya mereka juga tidak ingin mengganggu liburan warga lain dengan pengawalan yang cukup ketat, sehingga juga mereka pun bisa menikmati.
Obyek-obyek wisata yang ada di Bali ini dengan tenang.
Walaupun biasanya Rian, rombongan Raja Salman.
Sepertinya mereka juga memakai celana pendek, kemudian memakai baju-baju santai, mereka juga menggunakan topi dan jalan-jalan seperti layaknya wisatawan asing atau wisatawan Timur Tengah pada umumnya, Rian.
Baik, berarti intinya mereka menyatu ya.
Mungkin juga ini sesuai dengan karakter Raja Salman yang cukup moderat dan juga tidak terlalu terikat dengan protokoler seperti itu.
Baik, I Gede Nyoman Wiryadinata, terima kasih sudah melaporkan langsung dari Bali.